Menurut saya karena itu perjanjiannya, saya mengarahkan sih supaya dari podcast itu ada podcast lanjutan.
Karena kalau misalnya bentuk fisiknya sendiri itu kan tentunya perjanjian yang ditandatangani tiga pihak saya.
Pak Prabowo dan Pak Anies, dan saat itu yang ngedraft dan ditulis tangan sendiri oleh Pak Fadli Zon.
Dan setahu saya sekarang juga dipegang oleh Pak Dasco. Jadi nanti mungkin Pak Dasco atau Pak Fadli yang lebih berwenang memberikan keterangan.
Karena itu juga menyangkut ada sisi Pak Prabowo-nya, ada Pak Anies.
Itu terkait dengan Pilgub 2017. Malam itu kita tanda tangani sebelum.
Kita mendaftar ke KPUD waktu di tahun 2016 bulan September. Itu nanti isi-isinya tentunya secara lebih etis disampaikan oleh teman-teman yang memegang kopinya.
Saya sendiri nggak megang.
Menurut saya nanti lebih baik diterangkan oleh yang memegang perjanjiannya.
Tapi memang perjanjian itu.
Waktu itu dibutuhkan karena harus ada kesepakatan bagaimana kita melangkah ke depan.
Koalisi waktu itu kan ada Gerindra, ada PKS, tapi kan paslonnya itu saya sebagai wakil gubernur.
Ada Pak Anies dan Pak Prabowo. Itu jadi mengatur bagaimana tentang langkah-langkah ke depan.
Dan nanti bisa ditanyakan kepada yang memegang. Saya rasa lebih etis untuk disampaikan oleh.
Mungkin bisa ditanyakan ke Pak Fadli atau ke Pak Dasko.